Malah aku punya banyak temen di

Baik hati banget. Aku tuh minta tolong sama dia supaya

Itu sahabat kamu ya?
Percaya aja sama anak itu. Kan bisa aja.
Nyangka ternyata selain ramah, dia juga sangat baik hati, berpikiran positif.
Pemaaf, solider sama temen. Aku jadi nggak.
Enak kemarin udah banyak ngomong gak enak sama dia. Mana dia udah nolongin.
Aku juga. Pantesan aja Terry lengket terus.

Satu toko.